Ini kan kado yang Kiki kasih buat Mas Randy.
Pastikan yang saya perintahkan kemarin.
Tidak gagal kali ini ya.
Sebentar lagi kamu akan ketimpa pelang itu, Andin.
Padahal dulu Pak Al benci banget sama Bu Andin.
Pak Al sangat takut kehilangan Bu Andin.
Salah bukan saya, Pak, tapi Roy.
Aldebaran udah fitnah saya, Pak.
Bukan saya yang salah, Pak.
Apa yang dimaksud orang tadi itu?
Itu kan Aldebaran.
Tapi Al dari makam siapa ya?
Kalau memang benar.
Berarti dugaan aku dulu tepat.
Aldebaran ada hubungannya dengan Roy.
Ada baiknya aku tanya sama Bu Rosa.
Saya ganggu dengan telepon.
Ibu lagi ada di rumah.
Kalau tidak sibuk.
Berkunjung ke rumah.
Saya sedang tidak ada di rumah, Nino.
Andin kenapa, Bu?
Katanya Andin keracunan.
Saya juga belum tahu keadaannya gimana.
Semoga gak parah ya.
Kalau gitu lain kali aja.
Andin kenapa ya?
Apa lebih baik aku jenguk aja ke sana?
Jangan nangis, jangan sedih lagi ya.
Biar ini bisa selesai ya.
Makasih ya.
Kamu kan belum makan.
Nanti mama panasin terus siapin buat kamu ya.
Kamu makan dulu.
Papa sama mama mau ke Jakarta Hospital.
Kasih tahu Nino ya. Mbak Andin kritis. Apa Mbak Andin harus meninggal dulu?
Gak akan kasih tahu Nino.
እሺ።
Apa yang Angga perbuat ke Andin, Al?
Aku tahu.
aku takut mbak
I know.
Kita doakan Andin. Kita doakan Andin.
Gak sadarkan diri, Ma.
Saya belum pernah melihat Al.
Al benar-benar mencintai Andin.
Dia takut sekali kehilangan Andin.
Lindungi Andin ya Allah.
Ya Allah.
Kenapa jadi begini sih?
Mbak Andin udah masuk rumah sakit.
Boleh minta tolong? Kamu ke kantin.
Beli makanan.
bu mas al
Sabar.
diri makanan buat mas al ya
Ini kan kado yang Kiki kasih buat Mas Randy.
Udah Kiki, move on, move on. Mas Randy nggak suka sama kamu. Jadi cewek itu harus punya harga diri.
Dilarang mengemis cinta. Itu kan Kiki.
Aduh, Mas Randy panggil Kiki lagi. Gimana ya? Nengok.
Nengok? Enggak. Enggak. Kiki enggak boleh nengok.
Kiki kenapa sih? Apa dia masih marah ya sama saya soal muknya yang pecah?
Saya mau pesen nasi rames 2 di take.
Ya. Ditunggu ya, Mbak. Terima kasih.